Rai Subanglarang. Rai, adikku, kenapa kamu mendorongku?
Raka, aku bukan mendorongmu, Raka.
Tapi aku tersandung oleh kain itu.
Kalau begitu, ayo Rai.
Kita berjalan kembali.
Rai.
Aku harus merubah penampilanku.
Kamu tunggu di sini saja, Rai.
Sudah aku katakan kamu berdiri di sini.
Kamu tidak apa-apa.
Rasanya aku sudah tidak tahan lagi, Raka.
Aku sudah tidak kuat lagi, Raka.
Aku harus mencari pakaianku dulu.
Tunggu di sini, adikku. Tunggu di sini.
Assalamualaikum, Ibunda.
Kami sudah kembali, Bunda.
Raka, di mana ibunda?
Kenapa ibunda tidak ada di sini, Raka?
Syekh Guru, Paman.
Rai Kian Santang.
Kenapa pada panik begitu?
Apa yang terjadi, Raden Nimas?
Iya, kenapa ini teh kenapa?
Ada apa ini? Kenapa kalian terlihat panik?
Rai, syukurlah kita bertemu di sini.
Dari tadi kami sedang mencari ibunda.
Ibunda menghilang, Rai.
Ayolah, jangan berontak.
Diamlah kau di situ.
Nyi Rompang, lepaskan aku!
Aku akan memantrai.
Penjara ini dengan pagar gaib.
Agar kau tidak bisa keluar.
Akan membusuk di dalam penjara ini.
Kirompang, lepaskan.
Lepas.
Jagat Dewa Batara.
Ada apa ini?
Kenapa hamba seperti merasakan gelombang energi kesedihan?
Yang sangat besar.
Dari keluarga hamba.
Pasti ada hal buruk terjadi.
Aku harus segera kembali ke Pajajaran.
Sekarang kamu bisa beristirahat di sini.

Kita harus cari ibunda ke mana lagi, Rai?
Sebaiknya sekarang kita berpencar.
Kita harus mencari ibunda.
Dari segala sudut hutan ini.
Aku sudah kehilangan ayahanda.
Aku tidak mau kehilangan lagi untuk yang kedua kalinya.
Di manakah Bunda sekarang?
jika sudah mau pulang
orang yang menanggungwith taha
aku aku tidak lagi
tidak pernah berani